Ya, olahraga pemirsa. Ayo, siapa di antara kalian yang baru saja berolahraga?
Saya juga tidak.
Wah, kita berangkat subuh-subuh olahraganya kapan ya, Prap?
Padahal kita mau memberitakan tentang olahraga loh.
Nggak apa-apa lah ya, nih semoga menyadarkan kita berdua dan juga pemirsa di rumah ya.
Bahwa olahraga tidak hanya membuat sehat secara fisik,
Tetapi juga jiwa dan ya psikologis juga akan menjadi sehat juga pemirsa.
Saat berolahraga otomatis meningkatkan hormon endorfin alias hormon kebahagiaan.
Nah, bagaimana jika olahraga dilakukan di malam hari?
Kira-kira menyehatkan juga gak ya?
Simak informasinya dalam Healthpedia berikut ini.
Ya, idealnya olahraga dilakukan di pagi hari saat sinar matahari melimpah seperti saat ini.
Dan juga badan siap berolahraga.
Namun tuntutan kehidupan membuat banyak orang memilih untuk berolahraga malam.
Tentu ini berpengaruh terhadap faktor biologis mereka.
Apa saja kebaikan berolahraga malam?
Jika harus memilih, Anda penggemar olahraga pagi atau olahraga malam?
Kalau olahraga malam itu lebih gampang tidur sih. Jadi.
Kalau olahraga pagi enak, lebih segar.
Tapi lebih prefer itu olahraga pagi sih.
Kalau pagi saya kan harus kerja ya.
Terus rutinitasnya padat.
Tapi kalau malam itu enak aja.
Suasananya adem.
Terus kalau olahraga itu jogging itu orang sedikit juga.
Ada masing-masing punya efek.
Kalau siang kita kalorinya kebakar banyak.
Kalau malam enak tidur.
Saya prefer sih pagi ya.
Karena kita belum melakukan aktivitas yang terlalu banyak.
Jadi bisa full exercise-nya lebih efektif.
Kalau saya lebih suka malam.
Jadi kalau malam habis kerja.
Saya lebih enak menghabiskan waktu buat olahraga dulu.
Kalau saya sih prefer lebih pagi.
Karena kan kalau misalnya pagi dibandingkan pagi sama malam.
Itu jauh lebih bagus kalau kita pagi exercise-nya.
Seiring banyak aktivitas olahraga yang ditawarkan di malam hari,
Rasanya tidak ada alasan lagi untuk tidak berolahraga ya.
Meski banyak yang lebih memilih pagi hari sebagai waktu ideal,
Namun nyatanya olahraga malam kian diminati.
Supaya latihan fisik di malam hari tetap optimal,
Berikut saran dari ahlinya.
Yang pertama, asal dilakukan secara konsisten.
Kalau bisanya malam hari, ya lakukanlah dengan konsisten di malam hari itu.
Yang kedua, sesuaikan dengan porsimu, intensitasmu.
Kamu bisanya di level apa?
Kalau Anda adalah seorang beginner yang belum pernah.
Tentunya kita mulai dari yang sangat rendah ya.
Yang ketiga, tadi lakukanlah olahraga dengan proper.
Ada latihan intinya.
Baru terakhir cooling down.
Pendinginan, jangan lupa itu.
Olahraga memang menyehatkan.
Baik dilakukan di pagi hari ataupun di malam hari.
Namun peralihan waktu berolahraga berpengaruh terhadap jam biologis Anda.
Jadi pastikan kegiatan melatih fisik ini dilakukan 3 jam sebelum waktu tidur.
Tentunya kita mengharapkan efek benefit kan ya.
Nah, untuk itu harus olahraga yang dilakukan itu.
Harus di dalam kaidah-kaidah yang benar.
Jangan sampai ya tadi, yang pertama syaratnya.
Selama dia melakukan olahraga ini secara teratur,
Kemudian dia memang rutinitas dia dan sudah dilakukan lama.
Kemudian dia intensitas yang dia lakukan pun untuk dirinya itu cukup.
Jadi ya, tidak berlebihan, tidak overtrain.
Demi mencapai kebugaran, tak ada batasan waktu untuk berolahraga.
Memperlambat ritme, atur intensitas dan konsisten.
Maka olahraga yang Anda jalani tak hanya menyehatkan, tapi juga membahagiakan.
Tiap latihan fisik yang Anda lakukan akan menaikkan hormon endorfin atau hormon bahagia.
Serta mengurangi hormon kortisol yang memicu stres.
Jadi jangan tunda lagi untuk berolahraga hari ini.